Kami siang, kuasa hukum keluarga korban penganiayaan santri Pondok Pesantren Gontor Ponorogo,
Mendatangi Mapolres Ponorogo, Jawa Timur.
Kedatangan kuasa hukum keluarga korban untuk meminta rekam medik dari rumah sakit melalui penyidik.
Terkait penyebab kematian AM, santri Pondok Pesantren Gontor yang meninggal dianiaya seniornya.
Sebab sampai hari ini, keluarga maupun kuasa hukum masih belum mendapatkan kepastian penyebab kematian AN.
Jika nantinya ditemukan adanya kelalaian atau membuat keterangan palsu penyebab kematian korban,
Tim kuasa hukum juga akan melaporkan tim medis Rumah Sakit Gontor.
Kami harus mengambil dulu rekaman medis itu.
Kami ke sini karena kan sifatnya sini sudah proses penyidikan.
Ketika kami ke rumah sakit untuk mengambil rekaman medis harusnya bersama-sama penyidik kan begitu.
Dari setelah kami dapatkan rekaman medis, baru tahap selanjutnya yang akan kami lakukan. Diskusikan.
Sementara itu, juru bicara Pondok Pesantren Gontor.
Darussalam Ponorogo mengaku.
Selama ini pihaknya tidak pernah mengizinkan adanya tindakan kekerasan.
Bahkan sanksi tegas berupa pemulangan atau pengusiran.
Selalu diterapkan jika ada santri yang kedapatan melakukan tindak kekerasan.
Terutama di lingkungan pondok pesantren.
Selain itu, pihaknya juga membuka diri dan aduan dari wali santri.
Termasuk meminta masukan dari Ikatan Keluarga Pondok Modern.
Yang dibentuk alumni Pondok Pesantren Gontor.
Lembaga tidak pernah mengajarkan.
Juga tidak pernah.
Dan tidak juga mentolerir segala bentuk.
Bullying mungkin kalau sekarang lebih kompleks lagi daripada sekedar penganiayaan.
Sampai verbal maupun aksi tetap tidak dibolehkan.
AM, santri Pondok Pesantren Gontor asal Palembang, meninggal dunia 22 Agustus lalu.
Saat itu korban dinyatakan meninggal dunia karena kelelahan.
Ketika mengikuti kegiatan.
Namun belakangan diketahui.
Jika korban meninggal dunia akibat dianiaya seniornya sendiri.
Tim Liputan CNN Indonesia.